Kamu punya hati yang baik.
Tapi kamu bisa galak juga.
Kamu perempuan yang sering dibully oleh pangeran, kan?
Tapi kamu juga sering bantuin dia.
Kenapa papanya Mel bisa tahu semua itu?
Jarang satu perempuan yang hatinya tulus dan baik seperti kamu.
Jangan dekat-dekat dengan pangeran ya.
Dan aku mau berbagi kebahagiaan aku sama kalian semua.
Jadi kalian boleh mention aku di Instagram.
Dan aku bakal follow back kalian semua.
Kecuali satu orang.
Aku
Aku
kau gak sudah tahu
kau gak sudah tahu
Aku
Aku
kau gak sudah tahu
Aku
Aku
Aku
Let's get the
Party started.
Yuk, enjoy the party. Yeay!
Yuk.
kau gak sudah tahu
kau gak sudah tahu
kau gak sudah tahu
Aku nggak nyangka ya akhirnya kerja kantoran lagi.
Mudah-mudahan besok semuanya lancar.
Harus disiapin semuanya.
Pulpen masuk buku.
Nanti kalau Ibu ada apa-apa perlu saya, silahkan hubungi saya di situ.
Makasih ya.
Ternyata ya karir Lydia setelah jadi sekretaris Mas Jaka.
Itu maju luar biasa.
Sampai dia jadi pengusaha sukses.
Luar biasa ya.
Coba Mas Jaka masih ada.
Pasti dia ngerasain hal yang sama.
Oke, buku udah.
Bu, ini tehnya.
Ya, makasih ya, Bi.
Bibi tahu nggak?
Siapa temennya Rizky yang cewek?
Yang kemarin dikasih gaun itu.
Tau sendiri Den Rizky.
Kalau belum saya tanya, dia nggak mau jawab.
Tiap hari kan kerjanya cuma itu, Bu.
Iya, Bu, iPad.
Nah, kamu ambilin iPad Rizky sekarang.
Gak berani ah, Bu.
Nanti Den Rizky marah.
Saya yang tanggung jawab, cepet sekarang ambilin.
Takut, Bu.
Apa ini cewek yang disukai Rizky?
Harusnya malam ini semua orang happy ya.
Gitu dong, kan kelihatan handsome.
Daddy bisa aja sih bikin aku happy.
Kalau pangeran senyum gini kan aku jadi gak dijulitin sama netizen.
Jangan bikin Mel sedih ya.
Kasian ya pangeran.
Kayaknya dia terpaksa deh.
Yaudah kita samperin yuk.
Kalian jangan dulu ganggu gue sama pangeran.
Pangeran malam ini khusus gue.
Jadi jangan ganggu, oke?
Gue sama pangeran harus barengan terus sampai the end of my birthday.
Kalian kan bisa berduaan dulu.
Gue mau ngevlog sama pangeran harus perfect isinya pangeran terus.
Tapi gue gak bisa berbuat apa-apa.
Apa gue sama sekali gak berarti buat papa?
Demi ini semua.
Kasian banget batu bata.
Gue juga gak bisa bantuin dia.
kayaknya gue mau ke toilet deh ki
mau gue bantar
oh gak usah gue bisa sendiri kok
toiletnya dimana ya
toilet di sebelah sana
iya om makasih
Sana. Iya Om, makasih. Permisi ya Om. Putri Aurora. What a beautiful name.
Kamu punya hati yang baik.
Tapi kamu bisa galak juga.
Kamu perempuan yang sering dibully oleh pangeran, kan?
Tapi kamu juga sering bantuin dia.
Kenapa papanya Mel bisa tahu semua itu?
Jarang satu perempuan yang hatinya tulus dan baik seperti kamu.
Jangan dekat-dekat dengan pangeran ya.
jangan terlalu terrapat flor